Dan untuk mengetahui rencana pemakaman Didi Kempot dan telah terhubung dengan Kapolresta Solo Kombes Pol Adi Rifai.
Selamat pagi, Bapak Kombes Pol Andi Rifai.
Apakah sudah diketahui informasi kapan almarhum Didi Kempot akan dimakamkan dan di mana beliau akan dimakamkan?
Jadi Mbak, ini kita masih di jenazah masih di Rumah Sakit Kasih Ibu Surakarta.
Rencana nanti dari keluarga akan dibawa ke rumah duka dulu di Sumber, di Kelurahan Sumber, disemayamkan sebentar.
Kemudian akan dibawa ke Ngawi, Mbak, untuk dimakamkan di kampungnya.
Baik, lalu seperti apa dan bagaimana protokol pemakamannya?
Tetap Mbak, karena kita nanti akan membantu dalam pengawalan.
Maupun kereta jenazahnya.
Kita sudah sampaikan kepada anggota yang mengawal maupun nanti yang membawa mobil jenazahnya.
Tetap memperhatikan protokol kesehatannya gitu.
Baik, lalu dengan pandemi COVID-19 ini, apakah protokol pemakaman dan juga pengawasan pemakaman ini ada pengawasan lebih begitu, Bapak?
Tadi sudah kita himbau juga kepada masyarakat.
Jadi tidak usah datang ke rumah.
Duka, cukup mendoakan lewat rumah, melalui rumah kepada almarhum, semoga almarhum husnul khotimah.
Baik, lalu bagaimana dengan masyarakat yang tetap akan datang gitu ke pemakaman almarhum?
Tentu saja di jajaran kita nanti di rumah duka sudah kita siapkan untuk pengamanan.
Kita antisipasi untuk perkerumunan massa.
Itu nanti sudah kita koordinasikan dengan keluarga.
Untuk pada saat persemayaman di.
Rumah duka hanya dilaksanakan sebentar saja.
Baik, lalu apakah pengawasan di rumah duka maupun di lokasi pemakaman ini akan semakin diperketat gitu?
Atau hanya di lokasi pemakaman saja?
Oh, kalau di wilayah Surakarta hanya nanti di rumah dukanya saja, Mbak.
Nanti untuk pemakamannya kan di wilayah Ngawi.
Baik, lalu kira-kira ada berapa personel pengawasan, Pak, yang akan dikerahkan untuk pemakaman almarhum ini?
Cukup lah, Mbak.
Kita buat perimeter.
Di rumah sakit biar tidak berkerumun.
Kemudian di rumah duka juga sudah kita siapkan biar nanti masyarakat tidak berkerumun di rumah duka.
Baik, terima kasih Kombes Pol Andi Rifai atas waktunya bersama kami di CNN Indonesia.